Dukungan relawan Presidium Nasional Gatot Nurmantyo untuk Rakyat atau GNR. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kehadiran Allah yang Maha Kuasa. Kita dapat berkumpul di tempat ini. Salawat serta salam kita sampaikan kepada junjungan Nabi besar Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam sebagai toladan yang sempurna. Demi mewujudkan tatanan nilai-nilai berbudaya, berbangsa, serta mencegah terulangnya kembali kasus pemecah belah anak bangsa, sangat dibutuhkan tatanan demokrasi yang baik, karakter kepemimpinan yang kuat, tegas, mementingkan kepentingan rakyat di atas kepentingan pribadi.
Maka kami dari Presidium Nasional Gatot Nurmantyo untuk Rakyat disingkat GNR mendukung Jenderal Purnawirawan Gatot Nurmantyo sebagai pemimpin masa depan Indonesia tahun 2019.
Dengan ini kami menyatakan.
Satu, siap memperjuangkan dan memenangkan.
Bapak Jenderal Gatot Nurmantyo sebagai Presiden Republik Indonesia periode 2019-2024 dengan cara adil, beradab, dan bermartabat.
Kedua, menghimbau kepada para elemen masyarakat untuk membuka ruang bagi gerakan suara rakyat untuk kepemimpinan nasional.
Ketiga, mengajak segenap lapisan masyarakat Indonesia.
Dari masyarakat desa hingga masyarakat kota.
Pemuda, mahasiswa, petani, nelayan, buruh, kaum miskin kota, dosen, ibu rumah tangga, para santri, ulama dan habaib.
Untuk bersatu, bekerja secara bersama-sama, menggalang kekuatan untuk memenangkan Bapak Jenderal Purnawirawan Gatot Nurmantyo dalam pemilihan presiden.
Menghimbau kepada seluruh masyarakat Indonesia untuk melakukan cara-cara kampanye yang simpatik dengan memegang teguh prinsip kemanusiaan, keadilan, keterbukaan, serta tidak melanggar peraturan perundang-undangan yang ada.
Deklarasi ini adalah langkah awal kami, Presidium Nasional Gatot Nurmantyo untuk Rakyat, disingkat GNR.
Untuk terus melakukan konsolidasi dan sosialisasi.

Lagi Jenderal Purnawirawan Gatot Nurmantyo di Pilpres 2019 nanti.
Demikianlah deklarasi saya bacakan.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Merdeka, merdeka, merdeka.
untuk rakyat disikat gnr
dara media di ini ya
Petani itu apakah memang termasuk HTI atau apa, atau sebutin aja Mas.
Ini udah zaman keterbukaan gitu.
Terima kasih, itu aja.
Terima kasih Ibu dari RTV.
Pertanyaan bahwa kelompok-kelompok.